Lu percaya kan, Dil? Kenapa sekarang lu diem, Dil? Lu marah sama gua? Lu nggak percaya sama gua? Saat ini transfusi darah sudah dilaksanakan dan alhamdulillah berjalan dengan lancar.

Kondisi kedua anak ibu semuanya baik-baik saja. Kalau gitu, Pak, Kamila boleh masuk ke dalam kan? Kamila mau jengukin Kak Taufan. Gimana, Pak? Boleh kan, Pak? Iya, boleh, boleh.
sampai jumpa di video selanjutnya

sampai jumpa di video selanjutnya

Kenapa lo lupa? Ada bayi dalam kandungan Kamila. Apa lo lupa? Apa lo nggak mau melihat anak lo lahir? Lo harus janji sama gua, Van. Lo harus janji, Van. Lo harus janji sama gua. Lo harus jaga Kamila, Kava dan anak gua. Lo harus janji, Van. Jangan bikin Kamila sedih. Jangan sampai kondisi Kamila drop lagi, Van. Dia udah cukup menderita. Dia menderita karena rasa bersalahnya sama Indi.
Sama lo. Gue minta lo untuk jaga Kamila, bukan untuk membuat Kamila menjadi sedih, Van. Itu yang gue minta sama lo, Van. Gue gak pernah minta lo untuk mengganti.
Menggantikan posisi gua sebagai suaminya Kamila. Dan gue juga nggak minta lo untuk membohongi semua orang, Van. Enggak kan, Van? Jawab, Van. Gue minta itu kan? Iya, Dio.
Lo emang gak pernah ngomong seperti itu. Terus kenapa, Van? Kenapa lo lakukan semua ini? Kenapa lo mendandani diri lo sebagai gua, Van? Dan kenapa lo mengaku di depan kami?
Kalau lo adalah gua. Kenapa, Van? Maafin gua, Dil. Gua tahu, lo emang gak pernah minta gua untuk menggantikan posisi lo. Gua terlalu cepat mengambil keputusan.
Keputusan tanpa berpikir panjang. Hingga semuanya menjadi seperti ini. Tapi saat gue melihat kondisi lo, gue gak tahu gue harus berbuat apa lagi. Pasien selamat, tapi kondisinya masih kritis.
Karena pendarahan sangat serius dan terjadi benturan yang sangat kuat di dadanya. Dan saat itu gue sangat yakin. Gue yakin saat Kamila melihat kondisi lo seperti ini, dia akan semakin sedih dan hancur. Dia akan menyalahkan dirinya sendiri. Karena terjadi sesuatu sama lo.
Saat kita mengejar Indi, Dil. Makanya gue jadi nekat, Dil. Gue nekat mengambil keputusan ini. Dan gue bilang kalau gue adalah lo, Dil. Gue terpaksa.
Berbohong. Supaya Kamila nggak sedih. Dan supaya kondisi janin dalam kandungan Kamila tetap terjaga, Dil. Semuanya.
Karena gue mau memenuhi permintaan lu, Dil. Oh begitu. Jadi sekarang lu menjadi Fadil. Fadil suaminya Kamila. Dan gue dikenal Kamila sebagai Tovan. Bukan.
Sendiri. Enggak, Dio, enggak. Lu salah, Dio. Lu salah. Salah. Dio, meskipun penampilan gue sekarang seperti lu,
Dan Kamila juga menganggap gue sebagai lo.
Tapi sumpah, gue gak pernah melakukan hal yang tidak pantas pada Kamila.
Gue gak pernah berusaha untuk mendekati Kamila.
Apalagi sampai berbuat kurang ajar pada Kamila.
Gak pernah, Dio.
Gue gak pernah melakukan hal-hal terlarang itu, Dil.
Karena gue tahu Kamila itu istri lo.
Sekarang dan selamanya.
Kamila Regina Putri itu cuma milik Fadil Renaldi.
Gue tahu itu.
Jadi lu percaya sama gue kan, Dil?
Percayakan dia.
Kenapa sekarang lu diem, Dil?
Lu gak percaya sama gue?
Kalau memang lu marah sama gue, terserah.
Itu memang hakku.
Dan kalau lo mau, silahkan tonjok gue, Dil.
Gue siap menerima itu semua, Dil.
Tapi gue mau satu hal, Dil.
Tolong jangan salahkan Kamila.
Jangan marah sama Kamila.
Karena Kamila sama sekali nggak tahu tentang hal ini.

Dia nggak tahu tentang hal ini.
Jadi jangan sampai lo salahkan Kamila.
kenapa howie resultado yang jauh
nih begitu jauh apa
Aku
Mohon.

jangan are kujil